Memang berbicara mengenai viral, Prabu, ini zaman sekarang terkait pesatnya perkembangan teknologi ini mengakibatkan informasi sekecil apa pun ini cepat menyebar dan sampai ke masyarakat.
Setuju. Nah, sayangnya memang pesatnya perkembangan media sosial tersebut tidak dibarengi oleh kemampuan masyarakat untuk membedakan mana berita yang benar dan juga mana yang salah atau yang suka kita sebut hoax ya.
Nah, berikut ada beberapa tips pemirsa untuk mengenali hoax atau bukan.
Hoax atau berita palsu adalah informasi bohong tetapi dibuat seolah-olah benar.
Hoax atau berita bohong sering kali mendominasi media sosial seperti belakangan ini.
Tidak hanya informasi berupa tulisan, tetapi juga gambar, bahkan video.
Beberapa hari terakhir ini banyak kabar palsu alias hoax yang membuat masyarakat resah.
Agar tidak ikut-ikutan menyebar berita hoax, caranya adalah dengan mengenali beberapa indikator.
Berita hoax biasanya tidak jelas.
Sumber dan pengirim, lokasi, tanggal, hingga waktu.
Jadi kalau kita cuma ngandelin nalar kita, ternyata tetap bisa nggak akurat gitu.
Jadi harus hati-hati sekali gitu.
Makanya kemudian paling efektif sih selain mengenali si ciri-ciri tadi yang nggak jelas itu sumbernya apa.
Sumber nggak jelas, tanggal nggak jelas, penulis nggak jelas, anonim gitu kan.
Tempat juga nggak ada misalnya.
Nah, selain itu juga kita harus pakai misalnya search engine.
Atau kita misalnya pakai situs-situs.
Kan suka ada sekarang ya.
Nah, kita coba cek sana.
Mungkin di sana ada berita tentang hoax tersebut.
Cuma kebetulan kita nggak tahu.
Selain itu juga ada komunitas kalau sekarang, Pak.
Jadi komunitas anti hoax itu bisa dilihat di Facebook.
Jadi kita bisa juga kita gabung sana.
Terus kita tanya gitu.
Tapi kalau misalnya kita males ya minimal jangan disebarkan lah.
Cukup untuk sendiri dulu.
Apalagi kalau kita nggak yakin gitu ya.
Kita tahan aja.
Karena memang sangat sulit membedakan antara hoax sama enggak itu.
Sejumlah warga mengaku memiliki cara yang sederhana.
Untuk memilah mana informasi yang benar dan yang salah.
Kalau saya sih nggak terlalu dimakan langsung.
Soalnya ya di cross check dulu aja sih.
Biasanya sih nggak langsung percaya sama berita yang ada ya.
Itu disaring dulu.
Kalau emang kayak masuk akal baru dipercaya.
Dan kalau percayanya juga nggak langsung disebarin ke halayak gitu.
Kalau pribadi sih saya sih lebih cari ke Google lagi.
Sumber-sumber yang lain.
Dan juga kalau pribadi saya sih nggak bakal share.
Lebih baik saya ketahui sendiri aja.
Masyarakat diminta untuk tidak menyebarkan informasi hoax.
Atau masyarakat juga dapat melaporkan ke Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Dengan melayangkan email ke alamat aduan konten.
@mail.kominfo.go.